Jelang uji kelayakan dan kepatutan, calon Kapolri Komjen Polisi Tito Karnavian mengaku sudah menyiapkan penjabaran visi misinya di Komisi 3 DPR RI.
Sementara itu sebagai senior, Kapolri Jenderal Badrodin Haiti sudah memberikan tips teknis untuk menghadapi fit and proper test yang akan dijalani oleh calon Kapolri Komjen Polisi Tito Karnavian.
Barudin juga yakin jika terpilih nantinya Tito mampu melanjutkan program kerja lembaga kepolisian yang belum tuntas di bawah kepemimpinannya.
Apa yang belum selesai dilanjutkan oleh Bapak Kapolri, ya. Nanti akan saya lanjutkan dengan penekanan beberapa poin. Yang paling utama saya kira masalah reformasi internal agar dapat lebih dipercaya oleh publik.
Kemudian kedua, layanan publik yang lebih baik dengan berbasis kepada IT sehingga dapat diakses masyarakat.
Yang ketiga masalah profesionalisme penegakan hukum.
Dan yang terakhir mungkin masalah.
Stabilitas Kamtibmas itu adalah poin-poin penting.
Tapi nanti detailnya saya kira rekan-rekan bisa ikuti nanti pada saat fit and proper test kan.
Sudah teknisnya sudah, kemudian materi juga sudah, timnya juga sudah siap, bahkan bahannya sudah selesai.
Silakan aja Pak Tito.
Jadi Pak Tito nanti akan melanjutkan apa ya program saya yang belum selesai, mungkin ditambah dari programnya Pak Tito sendiri.
Jadi tidak terlalu.
Banyak. Ada wejangan yang dikasih mungkin Pak ke Pak Tito, Pak?
Saya pikir normal saja, nggak ada masalah ya.
Tugas-tugas yang belum selesai pasti beliau juga sudah tahu.